Salamullah ala Yasin Habibi. Bayar utang lu sama Juragan Kardun. Cepat! Maaf, Bang, saya belum punya uang.
kalau lo punya usaha di tanah jurahan kandi lo harus tahu aturan
Lu punya usaha di tanah Juragan Kardi, lu harus tahu aturannya.
Kita harus perlu bikin perhitungan sama dia, Bang.
Nanti kita ketahuan.
Anjani jago juga ya, nggak ada takut-takutnya bisa jawara.
Hati-hati nih kalau deket Anjani.
Gak apa-apa, Neng. Makasih ya udah nolong ibu ya.
Yaudah, ayo kita lanjut jalan.
Anak-anak kembali ke pondok.
Baik, Pak Kiai.
Kang, saya mau minta surat tanah yang kemarin, Kang.
Sebentar ya, saya ambilkan.
Aida, bikinkan minum.
Yusuf pikir dengan kasih tanah yang di gunung itu aku nggak tertarik sama tanah pondok ini.
Kau salah, Yusuf.
Silahkan diminum, Om Kardi.
Lagi belanja, Om.
Oh, makasih ya.
Udah ya, jangan minta yang aneh-aneh lagi.
Abi, Om Kardi itu saudara kandung Abi kan?
Tapi kayak bukan saudara.
Sifatnya nggak kayak nenek dan kakek.
Tabiat dan kelakuan itu tidak diwariskan oleh orang tua.
Itu pilihannya sendiri.
Kalau tabiat dan kelakuan diwariskan oleh orang tua.
Anak Nabi Nuh tidak akan durhaka.
Ajar. Angin wik, angin wik. Gimana sih? Gelang. Kalau ngeliat duit.
Kali dong kau itu macam piranha.
hehehe hehehe hehehe gimana sih gelang kalau lihat duit tajam kali dong kau itu macam piranha
Ada polwan makan kecapi.
Dia belum tahu Jaka Sembung kecil kayak gini.
Belanjanya. Lah, ini.
Yang masak? Dia. Oh iya. Sultan bawa dong. Bodo amat. Ayo deh kita. Jalan.
Ini baru. Aduh, kenapa yang ini? Iya, apa iya, nggak iya. Dodol, ini kalung. Aduh, kenapa yang ini yang diambil? Udah, nggak ada gunanya juga.
Pegang. Mendingan panggil Mbak aja deh. Iya. Pasti kejadian.
Mbak, mbak, mbak, mbak, mbak, mbak, mbak. Sengaja ini gua panggil lo, cari gelang. Siap, Bos.
Awas jangan sampai salah. Cepat buruan. Cepat. Baik, Bos. Ah, gitu.
Maksud kalian Anjani? Iya benar, Bos.
Anak perempuan itu harus dikasih pelajaran. Dia bawa temannya santri, Bos, sama anak bule yang pernah.
Ngajar kita berkali-kali.
Bang, tapi kenapa dia kok tadi kayak orang bego, Bang ya?
Sekarang kalian cari tahu siapa santri bule itu. Siapa namanya, dari mana asalnya.
Dan apa hubungannya dengan si Yusuf itu?
Jalan! Baik, Bos.
Salamullah salamullah salamullah ala Yasin Habibillah.
Kamu kenapa? Gak apa-apa kok.
Kentung, kamu ngapain?
Kentung, kentung. Saking laparnya.
Aku yakin ini dia bukan kentung. Embe.
Tuh kan, Sultan betul. Kamu bukan kentung. Ternyata dia siluman embe.
Iya, bukan kentung.
Hese, mau ke mana Sultan?
Kau tidak bisa lari ke mana-mana. Sekarang kau ada di genggaman aku.
Sultan, kalau kau tidak sebutkan permintaan kau, teman-teman kau ini akan kukirim ke matahari. Biar kebakar.
Sultan akan sebutkan permintaan.
Nah, itu dia.
Ayo dong, silakan. Silakan sebutin, sebutin.
Ah, iya, minta apa? Ayo, cepat, cepat.
Hah? Aku kan tidak panggil kau. Kenapa?
Aku tidak butuh panggilan.
Sekarang aku yang akan mengurus anak ini.
Ah, sama aja perempuan di mana-mana. Mau menang sendiri.